Belasan anak-anak tampak gembira saat bermain sepak bola di bawah flyover Tapal Kuda Lenteng Agung Rabu malam.
Anak-anak ini memanfaatkan jalanan kosong yang terdampak penyekatan jalan dari arah Depok menuju Jakarta.
Sesekali permainan mereka terpaksa terhenti sesaat karena ada kendaraan yang melintas setelah diizinkan petugas untuk masuk Jakarta.
Di antara anak-anak ini tidak satupun yang mengenakan masker.
Salah seorang di antara bocah ini mengaku ia dan teman-temannya bermain bola di jalanan karena dianggap aman sejak ada penyekatan.
Penutupan jalan dilakukan di masa PPKM darurat Jawa Bali sejak tanggal 3 hingga 20 Juli 2020.
Hal serupa terjadi di Kudus, Jawa Tengah.
Sebanyak 12 titik akses menuju Kota Kudus yang ditutup dan dijaga aparat membuat jalan yang biasanya ramai menjadi sepi.
Sepinya jalan dimanfaatkan sejumlah anak untuk bermain sepak bola.
Tak hanya itu, ada juga warga yang menggelar makan dan doa bersama di tengah jalan.
Salah satu warga sekitar Jalan Sunan Kudus membenarkan adanya kegiatan tersebut.
Menurut Reza, kejadian tersebut terjadi pada Rabu pagi setelah Jalan Sunan Kudus ditutup total oleh petugas pada Selasa malam.
Anak-anak pondokan olahraga bal-balan sama itu.
Sama itu.
pak pak pak
itu malu malu apa itu
tapi bener ada di sini ya
Ada tadi pagi, Mas.
Kegiatan masyarakat di tengah jalan merupakan kegiatan spontan masyarakat setempat yang memanfaatkan sepinya jalan untuk berolahraga pagi.
Meski begitu, Polres Kudus mengimbau masyarakat tetap patuhi protokol kesehatan saat beraktivitas di luar rumah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.